Muncul wacana untuk memperpanjang masa kerja Kapolri Jenderal Badrodin Haiti yang akan berakhir pada 24 Juli nanti.
Tetapi fraksi Gerindra di DPR menilai perpanjangan masa kerja Kapolri tidak urgent dilakukan.
Dan bisa mengakibatkan disharmoni di elit Polri sendiri.
Kalau Kapolri yang ada diperpanjang 6 bulan saja misalnya.
Maka yang akan jadi fitnah itu bahwa presiden tidak suka dengan pribadi minimal 3 orang jenderal bintang 3 hari ini.
Pertama adalah Budi Gunawan, yang kedua adalah Budi Wisiso, yang ketiga Pak Dwi Irwasum.
Dengan diperpanjang 5 bulan, terjadilah bahwa tiga jenderal bintang 3 ini kan tidak memenuhi syarat lagi di.
Jadi Kapolri di.
Bulan yang akan.